Tiga kandidat bakal calon presiden ramai-ramai.
Terus menjajaki dan berusaha mendapatkan dukungan dari berbagai pihak.
Beragam cara pun dilakukan untuk bisa memikat pendukung.
Seperti yang dilakukan Anies Baswedan.
Pada Jumat pagi, Anies mengunjungi Pondok Pesantren Al-Falak.
Di Pagentongan, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain berziarah ke makam pejuang, Anies juga menggelar dialog.
Sekaligus meminta restu kepada para ulama dan santri.
Tak hanya itu, melalui akun X pribadinya,
Anies dan bakal calon wakil presiden Muhaimin Iskandar.
Saling melempar cuitan.
Meminta Susi Pujiastuti untuk bergabung menjadi tim pemenangan Anies Muhaimin.
Sementara Prabowo Subianto.
Ia mengaku mencoba mengubah sikap lebih kalem dan santai.
Hal ini untuk menyeimbangkan dirinya bersama bakal calon wakil presiden.
Yang merupakan anak muda.
Dalam beberapa kesempatan, Prabowo terlihat menyelipkan guyonan dalam pidatonya.
Prabowo pun sempat membuat gimmick bercanda di beberapa kesempatan.
Seperti berlari kecil meninggalkan wartawan saat dimintai keterangan.
Tak ketinggalan Ganjar Pranowo.
Pada Rabu 25 Oktober, Ganjar menjumpai para sopir angkutan kota.
Di Terminal Raja Basa Bandar Lampung.
Ganjar mengajak puluhan sopir angkot ini untuk makan bersama.
Saat makan, Ganjar dicurhati para sopir yang mengaku kalah bersaing dengan keberadaan ojek online.
Ganjar lalu mengajak para sopir untuk bisa beradaptasi dengan kemajuan teknologi.
Demi meningkatkan kesejahteraan masyarakat dan kemajuan Indonesia.
Dari semua upaya yang mulai ditunjukkan para bakal calon presiden jelang Pilpres 2024 ini,
Satu yang pasti, besar harapan bangsa Indonesia memiliki pemimpin yang terbaik demi memajukan negeri ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.